Masyarakat Jambi menggelar salat gaib untuk mendoakan Muhammad Febian Saputra, anak ketiga.
Wali Kota Jambi, Syarif Fasha. Bungsu dari tiga saudara berusia 13 tahun tersebut meninggal.
Sekitar pukul 13.15 waktu Indonesia Barat di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Almarhum menjalani perawatan akibat sakit gagal ginjal yang dialaminya. Namun setelah sekitar
Sebulan menjalani perawatan, pekan lalu almarhum juga dinyatakan positif COVID-19. Selain almarhum
Muhammad Febiansyah, Wali Kota Jambi Syarif Fasha, serta istri dan anak keduanya juga terkonfirmasi.
Positif COVID-19 dengan status orang tanpa gejala. Syarif Fasha dan anak keduanya dirawat.
Di rumah sakit berbeda, sementara almarhum bersama ibunya berada di RSCM. Karena almarhum sedang menjalani perawatan di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta, dipanggil Allah Subhanahu wa.
Kita.